Ibu Kota Negara Nusantara tak serta-merta memindahkan kawasan inti pusat pemerintahan dari DKI Jakarta ke kawasan IKN.
Pemindahan ini merupakan transformasi besar dari segala aspek.
Untuk mendapatkan konsep yang sesuai, pemerintah menggelar sayembara desain konsep Ibu Kota Negara Nusantara.
Dan pemenangnya adalah karya Urban Plus yang mendesain konsep IKN dengan nama Nagara Rimbanusa.
Saya akan mengajak Anda terbang menuju Kabupaten Penajam Paser Utara di Kalimantan Timur.
Untuk melihat seperti apa nantinya kawasan inti pusat pemerintahan atau KIPP di Ibu Kota Negara Nusantara, Ibu Kota Indonesia yang baru.
Desain ibu kota negara Nusantara dinamakan Nagara Rimbanusa.
Konsep yang diusung adalah konsep perkotaan Smart City yang terinspirasi dari kekayaan alam dan Nusantara.
Air, dan juga kepulauan.
Kawasan ini juga mengedepankan ruang terbuka hijau dan biru yang terintegrasi bagi konsep ekologis kota serta konservasi alam.
Di sini, kawasan pemerintahan IKN akan berdiri di lahan seluas 6.671 hektar.
Dari total luas lahan tersebut, 30% akan dibangun dan 70% akan menjadi area hijau.
Pembangunan akan disesuaikan kontur ruang.
Di Kalimantan Timur yang berbukit agar infrastruktur dapat maksimal.
Selanjutnya kita lihat yuk seperti apa sih penempatan gedung pemerintahan di sini.
Jika sebelumnya gedung pemerintahan di Jakarta ini terpencar, kini akan dalam satu kompleks.
Sekarang saya berada di area pusat sepanjang kawasan IKN yang disebut Bhinneka Tunggal Ika Plaza.
Nah, selanjutnya di sebelah barat ini akan menjadi lokasi komersial.
Bisnis, dan pemukiman yang mencerminkan keberagaman.
Lalu di sebelah timur ini ada kawasan diplomatik serta kebun botani.
Selanjutnya di bagian selatan ada Danau Pancasila yang dikelilingi bangunan kompleks religi nasional.
Museum Peradaban, Museum Persatuan Indonesia, Pasar Rakyat, dan Plaza Demokrasi.
Sedangkan di bagian utara Nagara Rimba Nusa adalah
Bangunan lembaga yudikatif, legislatif, dan juga eksekutif.
Nah, di sini moda transportasi darat, sungai, dan laut akan menjadi transportasi umum.
Selain itu, karena pusat pemerintahan IKN mengedepankan ketahanan energi,
Maka panel surya ini akan dipasang di setiap gedung.
Bangunan utama di kawasan inti pusat pemerintahan yang sangat dinanti adalah
Bangunan Istana Negara atau Istana Presiden.
Desain Istana Presiden yang disebut Istana Garuda ini merupakan karya pematung Nyoman Nuarta.
Garuda dipilih karena merupakan simbol persatuan dan kesatuan Indonesia serta lambang negara.
Istana Garuda yang megah ini akan dibangun dari kerangka baja, tembaga, dan kuningan.
Dengan proses oksidasi agar mampu bertahan lama karena cuaca di sini mudah berubah-ubah.
Nah, di bagian depan istana akan ada dua eskalator.
Untuk memudahkan penyandang disabilitas maupun para lansia.
Istana Presiden akan dibangun di lahan seluas 100 hektar.
Secara konsep arsitektur akan ada mini hutan di bagian dalam Istana Presiden.
Ada pula sejumlah bangunan di kompleks Istana Kepresidenan lainnya.
Di antaranya bangunan kantor presiden.
Ada kantor sekretariat.
Presiden.
Bangunan Wisma Negara.
Pelaksanaan pembangunan kawasan inti pusat pemerintahan rencananya dimulai pada bulan Agustus 2025.
Dengan biaya pembangunan sekitar 500 triliun rupiah.
Pemerintah menargetkan kawasan pusat pemerintahan di IKN akan menjadi kota layak huni pada tahun 2000.